Nah, ini untuk Anda yang berencana untuk mudik, biasanya bingung mengurus hewan peliharaan saat ditinggal liburan.
Tempat penitipan hewan bisa menjadi solusi bagi Anda yang sulit membagi waktu antara liburan dengan mengurus hewan peliharaan kesayangan Anda.
Hewan peliharaan sudah menjadi bagian dari gaya hidup kaum urban.
Namun, binatang kesayangan tersebut sering kali tak bisa dibawa saat liburan, bahkan mudik.
Hal ini dialami Elit yang akan mudik ke Bandung pada libur Lebaran kali ini.
Dia memilih menitipkan kucing kesayangannya di tempat penitipan hewan.
Kalau kita naruh di tempat penitipan tuh, kita nggak perlu khawatir lagi karena di sana juga udah ditangani oleh yang profesional.
Di sana juga tempat bermainnya juga luas.
Tempat penitipan hewan yang bersih dengan berbagai fasilitas dan perawatan yang baik.
Membuat elit aman dan tenang meninggalkan kucingnya saat berlibur.
Tempat penitipan hewan biasanya dilengkapi fasilitas yang bisa menjamin keamanan dan kenyamanan hewan peliharaan.
Biaya penitipan hewan antara 100 hingga 350 ribu per hari.
Pada musim Lebaran tahun ini, jumlah hewan peliharaan yang dititipkan pemiliknya meningkat.
Penitipan hewan di musim Lebaran kali ini ada peningkatan ya, karena melihat ini kita sekarang mau cuti panjang kan sekarang.
Kalau kita lihat tahun sekarang ini kita mungkin bisa sampai 150 sampai 160 ekor.
Menitipkan hewan peliharaan di tempat penitipan yang nyaman akan membuat hewan kesayangan menjadi betah.
Sehingga liburan pun bisa dijalani dengan tenang.